Menteri Luar Negeri Retno Marsudi siang ini memberikan pernyataan resmi terkait penyanderaan WNI di Pulau Sulu, Filipina.
Menlu mengatakan kondisi 7 WNI yang disandera oleh kelompok bersenjata di Filipina dalam kondisi sehat.
Mereka saat ini berada di Pulau Sulu, Filipina.
Dan meskipun para sandera ini dibawa berpindah-pindah dan dibagi dalam dua kelompok.
Pemerintah RI juga terus melakukan koordinasi dengan pemerintah Filipina.
Pada 1 Juli, Presiden Jokowi sudah mengirim surat ke Presiden Filipina Rodrigo Duterte.
Agar memberikan perhatian kepada para WNI yang disandera.
7 Juli 2016, Presiden Republik Indonesia juga telah melakukan komunikasi dengan Presiden Filipina.
Dan mengulangi lagi pesan yang telah disampaikan dalam surat beliau.
Nah, saya ingin beranjak kepada informasi yang kedua.
Yaitu informasi.
Mengenai kasus baru penyanderaan 3 ABK warga negara Indonesia.
Pada tanggal 9 Juli 2016, sekitar pukul 23.30 waktu setempat.
Telah terjadi perompakan terhadap kapal pukat penangkap ikan LLD 113/5/F berbendera Malaysia.
Di perairan Malaysia atau tepatnya di sekitar wilayah Felda Sahabat Lahad Datu, Malaysia.
Kejadian tersebut baru dilaporkan oleh pemilik kapal kemarin.
Pada tanggal 10 Juli 2000.